Kebocoran, saya kutip, kebocoran dari anggaran rata-rata taksiran saya mungkin lebih.
Bocornya macam-macam. Bagaimana perhitungannya?
Saya yakin sekelas Prabowo Subianto pasti datanya sudah valid ini.
Ya, jadi kebocoran itu kalau anggaran ada dua sisi ya.
Dari pendapatan dan pengeluaran.
Kalau dari pendapatan, kebocorannya ada di potensi pendapatan tentu saja.
Potensi pendapatan itu dari pajak.
Nah, ini sederhana ngitungnya sebenarnya.
Kita mulai dari zaman peralihan antara Pak SBY ke Pak Jokowi.
Artinya hanya dalam jangka waktu setahun.
Peralihan dari Pak SB ke Pak Jokowi.
Ada penurunan yang sangat drastis sekali.
Dan ini kami anggap sebagai kelalaian.
Karena sebagai pemerintah yang baru.
Harusnya punya target-target.
Minimal targetnya adalah menyamai kinerja dari pemerintah sebelumnya.
Potensi pendapatan dari pajak.
Itu hanya satu tahun loh ya.
Nah, kalau kita meneruskan ke tahun-tahun berikutnya.
sampai dengan tahun dua ribu delapan belas
Setiap tahun terus berkurang tax ratio ini.
Bagaimana mungkin perekonomian yang terus berkembang.
Tidak tertangkap aktivitas perekonomiannya.
Nah, ini kan menjadi problem karena Pak Jokowi sendiri.
Pernah menjanjikan melakukan reformasi perpajakan yang komprehensif.
Misalnya ini yang saya kutip aja satu aja yang dijanjikan oleh Pak Jokowi adalah.
Memisahkan Dirjen Pajak dari Kementerian Keuangan.
Itu adalah satu contoh.
Dan itu tidak dilaksanakan.
Artinya potensi pendapatan hilang.
Itu karena komitmen yang dijanjikan oleh Pak Jokowi itu tidak dilaksanakan.
Terutama komitmen untuk melakukan reformasi perpajakan.
Oke, makanya pada saat itu Pak Prabowo juga sempat di debat pertama.
Membahas soal tax ratio itu yang akan dinaikkan ya.
Dan itu tentu ada perhitungan lain lagi dan tentu saja debatable, Mas Prasto.
Kebocoran pendapatan dari sektor pajak.
Yang tadi disampaikan oleh Mas Haryadin.
Ya, saya mau mengoreksi angka Mas Haryadin ya.
Kalau kita dari penerimaan pajak 2014 itu 985 triliun.
Dan tahun 2015 itu 1.060 triliun.
Artinya naik 85 triliun sebenarnya.
Nah, kenapa rasio pajak turun?
Kita tahu rumus rasio pajak adalah pendapatan pajak dibagi dengan PDB.
Kalau pertumbuhan penerimaan pajak lebih lambat dibanding pertumbuhan ekonomi.
Memang ini menjadi turun rasio pajak.
Tapi kalau dikatakan itu kebocoran, saya tidak sepakat.
Dalam seluruh literatur tidak pernah itu disebut kebocoran, tapi disebut tax gap.
Artinya ada selisih antara potensi dengan realisasi.
Dan itu tugas pemerintah.
Saya sepakat siapa pun presidennya, tugasnya adalah mengurangi gap sehingga penerimaannya bisa optimal.
Tapi kalau misalnya dikatakan, jadi kalau misalnya dikatakan kemudian ada kebocoran dari pendapatan.
Kalau misalnya bukan dari pajak.
PNBP itu lebih beresiko bocor.
Karena PNBP itu kan mengelola, ada dua jenis kan.
Satu, penerimaan sumber daya alam yang mengumpulkan itu termasuk Pemda dan Kementerian SDM misalnya.
Lalu PNBP atas layanan pemerintah.
Servis yang diberikan kepada masyarakat itu dibayar.
Di situ malah justru resiko bocornya tinggi.
Karena dikelola oleh banyak institusi, administrasinya juga belum standar, pelaporan juga belum standar.
Nah, itu sekarang diperbaiki oleh pemerintahan Jokowi dengan Undang-Undang PMDP yang baru, Undang-Undang 17 2018 kemarin.
Itu kalau dari penerimaan Mas Haryadin, dari pengeluaran nih.
mungkin saya harus koreksi juga ya

oke boleh silakan
Kalau kita hanya bermain di nominal, kalau bermain di nominal tentu saja teks itu akan selalu.
Naik, meskipun naik cuma 85 triliun.
Tapi ini kan ukuran kinerja yang sudah distandarisasi dan diakui oleh semua negara.
Bahwa tax ratio itu ya harus berupa proporsi persentase, bukan nominal gitu.
Jadi jangan bermain-main di berlindung di balik nominal gitu.
Jadi kalau hanya kemudian mengatakan, tapi kan tetap naik.
Semua negara juga naik, tapi di saat yang sama persentasenya juga dipertahankan seperti itu.
Bahkan bisa dinaikkan.
Nah, ini menurut saya adalah satu hal yang harus diinformasikan kepada masyarakat.
Supaya masyarakat juga paham bahwa kinerja pemerintah saat ini itu sebenarnya memburuk.
Kalau kita menggunakan ukuran-ukuran internasional.
Nah, yang kedua dari sisi pengeluaran ini juga menarik.
Jadi kalau kita ingat pengeluaran Pak Jokowi di awal dulu menjabat sebagai presiden.
Mengatakan bahwa terjadi inefisiensi besar besaran di birokrasi.
Terutama rapat-rapat di hotel, event-event yang tidak penting, pengeluaran-pengeluaran yang harus di-cut.
Jadi kita pernah ada kegaduhan di 6 bulan pertama pemerintah Pak Jokowi bahwa PNS tidak boleh lagi ada rapat di hotel.
Nah, itu adalah kita waktu itu mendukung karena itu adalah bentuk dari efisiensi anggaran.
Menurut pada saat itu dihitung hitung puluhan triliun efisiensinya.
Nah, tapi yang menarik adalah setelah 6 bulan itu tidak ada lagi.
Dan sekarang kita bahkan kita melihat sendiri Pak Jokowi melakukan kegiatan-kegiatan di hotel, rapat-rapat di hotel.
Dan itu apa kalau bukan inefisiensi yang dulu digembar-gemborkan Pak Jokowi akan di-cut.
Dan itu kebocoran atau inefisiensi kalau menurut Anda?
Tadi kembali lagi.
Kalau kita bicara terminologi.
Terminologi yang dikatakan oleh Pak Prabowo kebocoran adalah terminologi yang mudah difahami oleh masyarakat.
Di situ terkandung adalah kehilangan potensi pendapatan, terkandung inefisiensi, terkandung korupsi, terkandung juga kebocoran itu sendiri.
Yang tadi misalnya misinvoicing dalam PNBP misalnya, ekspor dan sebagainya.
Hal-hal yang tidak tertangkap karena adanya permainan-permainan.
Jadi itu sudah menjadi umbrella terminologi menurut kami.
Ya, menurut saya ini yang perlu diklarifikasi.
Saya mau melihat tidak politis ya.
Ini supaya lebih berguna bagi publik.
Pak Prabowo mengatakan yang bocor itu belanja karena ada markup.
Itu sebenarnya bisa ditelisik dari bagaimana kinerja APBN kita.
Saya tidak perlu melihat siapa presidennya.
Kita lihat birokrasi Kementerian Keuangan yang governance-nya membaik itu dulu deh.
Orangnya sama kok di Kementerian Keuangan itu.
Yang bergantinya menterinya.
Nggak ada persoalan.
2 tahun terakhir BPK mengatakan laporan keuangan pemerintah pusat itu wajar tanpa pengecualian.